Alhamdulillah kemarin kita baru saja bertemu dengan hari yang insya Allah itu momentum besar gitu.
Jadi di bulan ini kita itu dapat dua momentum besar sekaligus yang nggak tanggung-tanggung gitu.
Satu momentum Muharram, satu lagi ada momentum 17 Agustus
Tentang sama-sama kemerdekaan.
Kalaulah di Muharram nanti insya Allah akan kita bahas.
Kalau di Muharram itu kita semangat jiwa muslim itu merdekanya.
Sebagaimana merdekanya Nabi Yunus yang dikeluarkan dari dalam perut ikan paus atau ikan nun.
Atau kalau di Nabi Musa alaihissalam itu merdekanya ketika di bulan Muharram diselamatkan dari penjajahan atau pengejaran terakhir yang dilakukan oleh tentara Fir'aun.
Ada juga kemudian.
Bersungguh-sungguhnya Nabi Adam alaihissalam ketika ingin mengucapkan.
Ingin menyampaikan tentang taubatnya itu kan ketika di bulan Muharram gitu.
Kemudian Nabi Nuh yang selamat dari
Hari-hari besar di zaman Nabi.
Kemudian Nabi Nuh.
Itu dia berdoa.
Kamu buat pohon.
Kamu buat kapal.
Itu kan kapan terjadinya?
Pas di momentum Muharram ini.
Nah, jadi kita ini mengingatkan dua.
Momen sekaligus secara bersamaan.
Momen-momen besar secara bersamaan.
Jadi intinya yang akan kita bahas di sini adalah dua momen besar.
Kita sebagai semangat juang Muslim.
Dan satu lagi di sini adalah kita sebagai juang semangat tanah air gitu.
Nah, apalagi judul besar kita itu adalah kemerdekaan dalam perspektif Islam gitu.
Biasa sebelum saya memulai.
Saya akan mewanti-wanti untuk teman-teman semuanya, qayyidul ilma bil kitab.
Bawalah pena.
Bawalah catatan.
Bawalah kertas.
Untuk persiapan berburu tentang ilmu.
Karena ilmu itu seperti hewan buruan.
Kalau kamu tidak menalinya, maka dia akan cepat pergi.
Kalau kamu tidak mengikatnya, maka dia akan sangat liar.
Kemudian hilang dari apa yang kamu punya.
Atau siapkan buku.
Karena kita akan bahas satu momen yang besar.
Saya coba matikan ini dulu biar frame-nya agak jelas.
Udah siap dari tadi.
Jadi kalau kita berbicara
Tentang sesuatu kemerdekaan.
Kalau kita cari ayatnya di Al-Quran.
Itu tentang Istiqlal.
Istiqlal kan artinya kemerdekaan.
Atau bahasa lainnya.
Itu hurriyah. Hurriyah itu tentang kebebasan. Maka apa yang akan kita dapat di situ? Satu buku khusus untuk
Kajian ke agama aja, cakep. Kalau kita cari di dalam Al-Quran itu kalimat istiqlal atau kalimat hurriyah.
Kalimat tentang kebebasan, maka kita akan dapatnya itu kalimat yang Allah berikan kepada kita adalah.
Akhroja. Akhroja itu kan bahasanya adalah keluar. Jadi bahasa merdeka itu kalau kita paham
Konsepnya adalah ketika kita keluar dari yang namanya penjajahan. Kita keluar kalau dalam undang-undang.
Itu kegelapan. Kita keluar dari sesuatu yang kalau kita ambil itu ketertindasan atau keterzaliman.
Gitu. Menuju ke mana? Menuju kedaulatan, menuju kebebasan, menuju kepada sesuatu yang kita
Anggap sebagai satu yang peace gitu, sesuatu yang bebas. Itu tentang kemerdekaan. Nah, kalau di Al-Quran,
Setelah kita cari-cari ternyata ada.
Bahasa Allah menggunakan kalimat merdeka, yaitu wa may yattaqillaha makhraja. Nah, jadi kalau bahasa
Al-Quran tentang merdeka itu adalah makhraja, ikhraj. Ikhraj itu artinya keluar. Wa may yattaqillaha
Yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, maka dia akan menjadi orang yang
Makhraja, orang yang merdeka, orang yang bebas, orang yang kalau keluar rumah nggak ada.
Tuntutan. Orang yang kalau pengen kerjaan nggak ada tuntutan. Orang kalau pengen ke mana-mana nggak.
Ada yang mesti dia lakukan kecuali dia makhraj, bebas di situ. Syaratnya apa? Wa may yattaqillah, bertakwa.